Jangan bohongin Mama, Mila. Mama minta kamu minta pertanggungjawaban.
Fadil untuk menikahi kamu, Mila. Mama mohon, Mila. Mila nggak bohong, Ma.
Ma, Kak Fadil itu udah tes DNA ulang. Dan hasilnya
Negatif, bukan Kak Fadil ayah dari anak yang dikandung Kamila, bukan. Kalian Ngapain lu pulang ke sini?
Tes DNA apa lagi sih?
Mendingan pergi aja deh sekarang dah.
Kita berdua nggak akan pergi.
Sebelum lo baca hasil tes DNA ini.
Dan di sini tertulis.
Kalau gue bukan ayah dari anak di kandungan Kamila.
Jadi hasil tes yang kemarin itu salah.
Ini pasti akal-akalan kalian, kan?
Edo, kamu nggak usah percaya sama mereka.
Do, aku sama Kak Fadil nggak bohong.
Edo, kamu jangan percaya sama mereka.
Mereka pasti yang merekayasa semua ini.
Mereka sengaja menyuruh suster gadungan ini datang ke rumah kita.
Dan mengatakan kalau hasil tes DNA itu ada kesalahan.
Dan sementara itu mereka menunggu di luar.
Menunggu hasil kerja suster ini.
Suster, suster, suster apa sih, Tante?
Kamu kan yang kirim suster ini?
Saya nggak pernah nyuruh siapa-siapa ke sini.
Saya tahu ini akal-akalan kalian.
Kamu kan seorang dokter.
Kamu bisa merekayasa.
Menyuruh suster ini datang dan membawa hasil tes ulang.
Hah, tapi ternyata gagal.
Kalian tidak bisa membodohi kami.
Kami ini bukan orang tolol.
Tapi saya dan Kak Fadil sama sekali tidak pernah merekayasa apa pun.
Edo, aku mohon tolong baca dulu suratnya.
Iya dong. Lu baca dulu.
Setelah itu lo pasti percaya.
Lo berdua tuh kenapa sih?
Belum puas ngancurin hidup gua? Belum puas?
Dan lo kenapa sih nyari gara-gara mulu sama gue?
Tapi hasil tes ini benar, dok.
Anak Kamila itu bukan anak gue.
Kalau bukan anak lu, apa peduli gua?
Belum tentu anak gue juga.
Kalau bukan anak lu, biarin aja Kamila.
Emang perempuan nggak bener.
Kenapa sih susah banget bikin kamu percaya sama aku, Do?
Daripada lo sibuk nyari suami, mending lo gugurin aja kandungannya. Doh, lo tuh apa? Gue bener kan? Biar ya Kamila, biar aku aja. Kak Fadil cukup, Kak. Percuma, Kak.
Ngomong sama anak kamu sendiri.
Jantungnya kamu udah lihat.
Kamu jadi Kak Fadil.
Tapi sekarang kamu tega membunuh dia, Do.
Kamu tega, Do.
Kalau emang kamu nggak mau bertanggung jawab.
Aku gak akan maksa.
Tapi kamu harus ingat.
Aku gak akan pernah menggugurkan bayi ini.
Gak akan pernah.
Aku akan membesarkannya sendirian.
Dan kalau nanti anak ini udah besar,
Dan dia tanya sama aku siapa ayahnya.
Aku akan jawab kalau ayahnya udah mati.
Kamu tuh kebanyakan ngomong ya.
Gimana tidur?
Mana hati nurani lo, Do?
Keluar, Dok. Lu harus baca surat ini.
Tau nggak? Do, keluar, Do. Lu harus baca surat ini, Do. Edo! Do, Edo! Keluar, Do! Kak Fadil, udah. Percuma. Mereka
Akan mau ngebukain pintu buat kita. Mila, alasan kita ke sini buat nyampein surat ini ke Edo.
Ini bukti kita, Mila. Dan kita nggak bisa nyia-nyiain bukti ini. Tapi percuma, Kak, percuma. Itu nggak akan
Percaya dan sampai kapan pun Edo nggak akan percaya, Kak. Mendingan sekarang kita pulang. Ayo, Kak. Tunggu, Dok.
Marta. Seharusnya saya yang bertanggung jawab atas semua ini. Karena saya.
Karena saya yang salah memasang label di sampel darah.
Dan Mas Edo, Mbak. Apa? Maafkan saya, dokter. Maafkan saya. Saya tertukar memasang label.
Dokter Fadil dan Mas Edo. Sus, Anda tahu nggak apa yang Anda lakukan dan merugikan
Kami semua. Maafkan saya, dokter. Mbak, maafkan saya, Mbak. Terus kenapa suster baru ngomong sekarang, Sus?
Saya takut, dokter. Saya takut. Maafkan saya, Pak. Saya membutuhkan pekerjaan ini, dokter.
Dipecat, Mbak. Suami saya sedang sakit-sakitan, Mbak.
Kamila nggak berhasil ngeyakinin Edo.
Tangan Mama bergerak, Kak.
Tangan Mama bergerak, Kak.
Mama kamu udah mulai sadar.
Kak, Kamila panggil dokter dulu ya, Kak.

Alvin.
Mbak, bisa tolong tunggu di luar sebentar?
Bu Farah sadar, Bu Ais.
Ya Allah, selamatin Mama.
tunggu lagi mak
Saya, dokter. Mama saya benar-benar
Saya boleh masuk kan, dokter, mau lihat mama saya?
Tapi Mbak, Bu Farah baru saja sadar.
Jadi dia harus istirahat.
Enggak, dokter, saya mohon dokter.
Cuma sebentar aja saya mohon.
Saya janji cuma sebentar ya, dokter.
Boleh ya, dokter?
Dok, gimana sebenarnya keadaan Farah?
Secara fisik, kondisi Bu Farah sudah membaik.
Ya Allah, Mama syukur alhamdulillah.
Kali.
Kamila benar-benar khawatir banget sama Mama.
Kamu gak perlu khawatir sama mama, nak.
Kamu gak usah khawatir sama bayi dalam perut kamu.
Memang ini mungkin berat buat kamu.
Kamu sudah minta pertanggungjawaban dari Fadil.
Bayi yang ada dalam kandungan Kamila ini bukan anaknya Kak Fadil.
Kamu jangan menutupi keadaan ini.
Dan kamu jangan melindungi Fadil, Mila.
Fadil itu orang yang menghamili kamu.
Jadi kamu harus minta pertanggungjawaban dari Fadil, Mila.
Mila kan udah bilang sama Mama yang sebenarnya. Kak Fadil itu bukan ayah dari anak yang Kamila kandung.
Mama nggak pernah mendengar kata nama Edo.
Kamu minta pertanggungjawaban dari Fadil untuk menikahi kamu, Mila.
Ma, Kak Fadil itu udah tes DNA ulang.
Dan hasilnya negatif.
Bukan Kak Fadil ayah dari anak yang dikandung Kamila, bukan.
Kalau kamu tidak mengabulkan permintaan ini, lebih baik.
Lebih baik Mama mati.
Kamu jangan bohongin Mama.
Pak. Mbak Kamila, tolong Anda keluar dulu.
Bu Farah butuh istirahat, Ma.
Dokter, sebenarnya ada apa? Ada apa sama mama saya? Dokter, ada apa?
Tolong Mbak keluar dulu, nanti Dokter Fadil yang akan menjelaskannya, Mbak.
Kak Fadil, tolong jelasin ke Mila sekarang kenapa Mama jadi kayak gini.
Kak Fadil sendiri kan yang bilang kalau Mama akan baik-baik aja.
Tapi kenapa Mama tuh sama sekali nggak kenal sama Edo, Kak?
Kak Fadil, tolong jangan diam aja, jawab, Kak.